Pendekar angin lengan seribu.
Cepat buka penutup cadarmu.
Kalau benar itu kau.
Aku tidak akan mengampuni nyawamu.
Apakah benar?
Ayahanda.
Prabu memerintahkan untuk menangkap.
Benar, aku yang perintahkan.
Ratih, senja sudah berakhir.
Seperti yang kamu janjikan.
Kamu harus segera menikah dengan Arya Dwipangga.
Kerajaan Kediri akan bangkit kembali.
Dengan kehancuran kerajaan Singasari.
Kita terjebak lari ke arah sini.
Kamu lihat ke arah laut.
Di sini tempat semakin terbuka.
Kita hanya bisa lari ke kanan dan ke kiri.
Ayo kita serang mereka.
Aku sudah tidak sabar untuk segera menghabisimu.

Tenang, kita gabungkan tenaga dalam kita.
Aku yakin bisa mengalahkan jurus mereka.
Kalian ini baru sekali ditendang sudah mental.
Wah, guru benar-benar hebat.
Kalian ini kalau mau mukul bilang-bilang.
Dia berhasil menghadang jurus gabungan kita, Kakak.
Ayo, kita pergi dari sini.
Dia baru saja sembuh dari luka racun.
Tenaganya belum benar-benar pulih.
Jurus gabungan tadi pasti menguras tenaganya.
Sekarang tidak mungkin menghadapi jurus gabungan mereka lagi.
Aku akan mencoba menghadang mereka.
Kita harus hadapi mereka bersama-sama.
Memangnya kau mau kita ditangkap mereka bersama?
Aku tidak mau.
Cepat kau pergi ke kapal itu.
Mungkin aku akan lebih aman di dalam kapal itu.
Baiklah kalau begitu.
Jaga dirimu baik-baik.
Sudah tidak usah khawatir.
Aku pasti bisa.

Pergi.
Siapa kau sebenarnya?
Aku tidak punya pilihan lain.
Mau tidak mau aku harus menggunakan jurus angin lengan seribuku.
Apakah itu kau, pendekar angin lengan seribu?
Cepat buka penutup cadarmu.
Kalau benar itu kau, aku tidak akan mengampuni nyawamu.
Cepat kita hentikan kapal itu.
Ranupane ada di sana.
Ayo, jangan sampai dia lolos.
Kapal itu sudah pergi cukup jauh dari bibir pantai.
Ayo kakak, kita kejar dia.
Itu adalah isyarat panah api dari Gusti Patih Kebo Mundara.
Ya, kau benar. Sebaiknya kita tunggu sejenak.
Kira-kira apa yang akan diperintahkan oleh Gusti Patih kita?
Itu adalah panggilan dari Gusti Patih Kebo Mundara.
Ayo Sakti, kita segera tinggalkan tempat ini.
Tunggu sebentar, Kakak. Kita harus mengejar Ranubaya.
Tiga panah beruntun.
Itu artinya panggilan yang mendesak.
lain sejumlah panggilan dari anubaya
an favotok toh orang semaninya mon